Jenderal Andika Perkasa tinggal selangkah lagi menduduki kursi Panglima TNI setelah melalui proses uji kepatutan dan kelaikan yang digelar Komisi 1 DPR RI. Meskipun ada sejumlah
Catatan minor yang mengiringi langkah Jenderal Andika, namun hal itu tampaknya tak mampu menghalangi langkah mulus.
Jenderal pilihan Presiden Joko Widodo itu. Lantas apa saja poin-poin yang ditanyakan Komisi 1 DPR kepada
Jenderal Andika saat uji kepatutan dan kelayakan, benarkah tidak ada isu yang menonjol yang
Menjadi kelemahan dari Jenderal Andika Perkasa.
Untuk membedahnya sudah hadir lewat sambungan Zoom anggota Komisi 1 DPR RI dari fraksi PDIP TB Hasanuddin.
Dan juga kita masih menunggu sambungan dengan pengamat militer Institute for Security and Strategic Studies, Khairul Fahmi. Saya ke Pak TB dulu. Selamat malam, Pak TB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cukup berjalan mulus hari ini fit and proper test di Komisi 1 karena sebagian besar dilakukan secara tertutup. Apa saja
Saja kemudian Pak TB yang didalami pada saat fit and proper test? Alhamdulillah.
Fit and proper test sudah berjalan dengan baik, lancar, dan aman.
Ya, dimulai dengan secara terbuka, yaitu menyampaikan visi dan misi. Kemudian secara tertutup ketika dilaksanakan tanya.
Jawab ya. Banyak pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan oleh anggota DPR, khususnya Komisi 1, terutama misalnya masalah.
Geopolitik, geostrategis, khususnya situasi keamanan di Papua dan wilayah Laut Cina Selatan. Juga misalnya tentang penguatan atau pembangunan alutsista, masalah kerja.
Prajurit, kemudian bagaimana hubungan TNI dengan lembaga-lembaga lain, terutama dengan Polri, kemudian soal
Essential force, soal peningkatan disiplin dan lain sebagainya, ya, kemudian dilaksanakan.
Tanya jawab dan alhamdulillah.
Berjalan dengan lancar, kemudian diputuskan ya secara aklamasi ya.
Jenderal Andika disetujui menjadi Panglima Tentara Nasional.
Indonesia. Itu kira-kira yang kami laporkan. Oke, untuk fraksi PDIP sendiri cukup concern, ada isu tertentu kah?
Yang kemudian didalami, Pak TB? Hampir semua, baik PDI Perjuangan maupun fraksi-fraksi yang lain, saya kira tidak ada hal yang khusus ya, tetapi penekanan-penekanan untuk ketika beliau
Nanti menjadi Panglima TNI, apa saja yang diminta seperti yang saya sampaikan di atas.
Banyak kemudian mengatakan bahwa jalan calon panglima kali ini terbilang cukup mulus begitu. Komisi 1 juga tampaknya dengan cepat satu suara.
Menerima usulan dari Presiden Jokowi. Benarkah demikian, Pak TB? Ya, suasana.
Kebatinan di dalam acara fit and proper test itu dalam suasana terbuka, ya, cukup santai tetapi serius, ya. Kemudian.
Jenderal Andika juga menyampaikan.
Paparannya dan menjawab pertanyaan itu secara terbuka ya, dan informasinya diberikan.

ini saya kira penting ya apa namanya untuk dimanai gitu ya bahwa tidak lagi tni apa namanya kalau yang kemarin misalnya tni bersama rakyat itu kan seolah olah ini dua air titan yang berbeda gitu ya

Dalam satu tahun ke depan. Gitu. Oke, kita bedah satu persatu. Pertama berbicara mengenai visi TNI adalah kita, menurut Anda ini memang cukup realistis dan ini memang harus dikejar dalam tenggat waktu yang cukup singkat ini. Pak Fahmi? Halo, iya. Oke. Jelas, Mbak. Sudah jelas sekarang dengar suara saya dari studio? Oke, baik. Ya. Kita berbicara mengenai tadi Anda menyampaikan cukup realistis begitu ya, visi yang disampaikan tadi oleh Jenderal Andika Perkasa, TNI adalah kita. Menurut Anda mengapa kemudian ini menjadi visi seorang Jenderal Andika melihat progres TNI, perkembangan TNI saat ini? TNI adalah kita ya. Sebenarnya kan kalau kita bicara apa namanya usaha pembelaan negara ya sesuai amanat konstitusi itu kan menyangkut apa namanya seluruh rakyat ya. Makanya kita punya apa namanya sistem pertahanan namanya sistem pertahanan semesta, di mana ya seluruh rakyat itu berhak dan wajib ikut serta dalam pembelaan negara. Nah, TNI ini kan sebenarnya hanya salah satu komponen ya, memang TNI komponen utama, tapi ada juga apa namanya partisipasi rakyat dalam hal pembelaan negara ini, dalam hal upaya pertahanan ini yang disebut kemudian melalui komponen cadangan, komponen pendukung ya. Dan ya apa namanya ya pada saat misalnya perang misalnya seperti itu kan apa namanya semua rakyat ya pasti bahu membahu, dan artinya dalam hal ini Pak Andika apa namanya kembali pada jati diri TNI bahwa TNI berasal dari rakyat, apa namanya oleh rakyat dan untuk rakyat kan begitu. Ini saya kira penting ya apa namanya untuk di apa namanya dimanai gitu ya, bahwa tidak lagi TNI apa namanya kalau yang kemarin misalnya TNI bersama rakyat misalnya itu kan seolah-olah ini dua entitas yang berbeda gitu ya, tapi sekarang TNI adalah kita, ini apa namanya saya kira membuat tidak ada lagi apa namanya kesan bahwa TNI lebih superior, TNI apa namanya katakanlah lebih dikedepankan, lebih istimewa begitu. Ini sama, artinya.
Pak Andika juga tadi mengakui adanya keterbatasan selain kelebihan-kelebihan gitu ya, tapi juga TNI juga memiliki keterbatasan-keterbatasan yang memerlukan dukungan dari para apa namanya stakeholder dan segenap komponen masyarakat gitu.
Saya ke Pak TB, TNI adalah kita, bagaimana pada saat pendalaman poin menarik.
Ini kemudian ketika Jenderal Andika menyampaikan visinya di depan Komisi
Saya kira ini mendapatkan respon yang sangat positif ya, karena apa? TNI adalah kita.
Jadi ini back to basic lagi bahwa tentara atau Tentara Nasional Indonesia dengan rakyat itu tidak bisa dipisahkan.
Apalagi ya di era sekarang ini ada pejabat atau yang berpendapat juga dari mantan perwira tinggi yang mengatakan.
Bahwa TNI dengan rakyat itu berbeda atau tentara dengan rakyat itu berlainan.
Bahkan bahwa rakyat itu adalah milik presiden, begitu.
Dan ini menjawab semuanya bahwa rakyatlah yang mendukung TNI dan sebaliknya TNI adalah menjadi bagian dari rakyat yang tidak bisa dipisahkan.
Dan ini sesuai dengan doktrin dan sesuai dengan undang-undang, bahkan undang-undang dasar sekalipun.
Jadi menurut hemat kami.
Ya, tadi didiskusikan ya cukuplah bagus.
Artinya memberikan harapan kembali back to basic bahwa TNI itu adalah bagian dari rakyat yang tidak bisa dipisahkan.
Kekuatan TNI adalah dari rakyat, begitu.
Salah satunya juga tadi disampaikan pada saat masih sesi terbuka begitu ya, masyarakat bisa menyaksikan.
Pak Andika menyatakan salah satu prioritasnya adalah tidak ingin tugas TNI.
Berlebihan dan menggarap tugas lembaga lain itu yang menjadi prioritas utama saya.
Yaitu mengembalikan tugas-tugas yang kami lakukan sesuai peraturan perundangan.
Maksudnya seperti apa?
Pada saat pendalaman ditanyakan tidak?
Apa kemudian tugas-tugas yang disebutkan ini, yang berlebihan seperti apa, mengambil tugas lembaga lain seperti apa?
Ya, saya memahami.
Kebetulan saya sudah 12 tahun menjadi anggota Komisi 1 ya di DPR ini.
Jadi kalau kami lihat ya itikat dari Pak Andika tentang misi yang pertama dari 8 misi itu adalah penguatan pelaksanaan tugas Tentara Nasional Indonesia berdasarkan aturan perundang-undangan.
Jadi setiap langkah dan gerak itu TNI memang harus dan wajib mengikuti aturan perundang-undangan.
Ini nanti dalam bentuk misalnya pemutakhiran aturan.
Kemudian juga meminta kepada seluruh prajurit TNI tentang perlunya kesadaran hukum dan taat kepada hukum.
Itu yang ditekankan oleh Jenderal Andika.
Dalam pelaksanaannya memang harus kita akui ya, saat-saat sekarang ini dalam 2-3 tahun terakhir ini memang ada kegiatan-kegiatan yang harus saya akui kurang berdasarkan aturan perundang-undangan.
Tidak bisa TNI itu digerakkan hanya berdasarkan MOU antara Panglima TNI dengan kementerian atau lembaga.
Tetapi harus ada dasar-dasar hukum yang mendukungnya, yaitu aturan perundang-undangan, apakah itu undang-undang pertahanan atau undang-undang tentang TNI nomor 34 tahun 2004.
Artinya Jenderal Andika akan mengembalikan ini secara strict ya, harus sesuai dengan aturan perundang-undangan.
Yang ada.
Di Indonesia. Itu yang ditekankan tadi.
Oke, jika kemudian saya tidak akan mengambil sektor kementerian atau lembaga lain, maksudnya apa?
Ini kan hal yang berbeda yang disampaikan Pak TB Hasanuddin tadi ya Pak ya.
Ketika itu tadi.
Contohnya begini ya, contohnya.
Yang kalau bisa saya sebutkan, satuan-satuan TNI misalnya diperintahkan untuk mengecek harga sembako di pasar.
Itu sebetulnya sudah kurang relevan lagi kalau menurut hemat saya.
Ya, lebih baik dipakai untuk berlatih, untuk kesiagaan, dan lain sebagainya.
Kemudian misalnya perbantuan kepada polisi, ya kita harus ada undang-undang perbantuan yang mengacu kepada operasi militer selain perang.
Harus ada peraturan presidennya. Jadi harus mengacu kepada hal itu.
Tidak berdasarkan MOU semata. Jadi ini perlu penekanan seperti itu.
Oke, kita tahu saat ini pandemi, Pak TB, bagaimana TNI terlibat dalam
Proses prokes dan juga proses vaksinasi menurut Anda apakah ini juga sudah keluar jalurnya?
Kalau itu ada dalam operasi militer selain perang.
Ada 14 item di dalamnya adalah bantuan kepada pemerintah daerah.
Itu saya kira ada dasarnya, dasar hukumnya.
Jadi kalau soal misalnya sampai vaksinasi, kemudian ikut dalam kegiatan prokes dan lain sebagainya.
Itu menjadi bagian apalagi.
Yang namanya corona sudah masuk di dalam katakanlah pandemi, ya, kemudian juga bencana, ya, yang ditimbulkan.
Dan kemudian TNI turun ke sana untuk membantu rakyat.
Dan membantu masyarakat atau membantu pemerintah daerah.
Jadi menurut hemat saya itu sudah ada ketentuan-ketentuan yang berlaku dan dilindungi dengan aturan perundang-undangan.
Baik, saya ke Pak Fahmi. Pak Fahmi, bagaimana melihat ini bahwa
Memang tadi ada statement dari Jenderal Andika ingin mengembalikan begitu ya tugas-tugas dari TNI on the track sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Ya, saya kira itu sudah tepat ya.
Kita selama ini kan melihat ada sejumlah aktivitas yang dilakukan oleh TNI.
Pelibatan TNI yang ya kurang relevan lah dengan tugas dan fungsi TNI sendiri.
Sebagaimana diatur oleh Undang-Undang Pertahanan maupun Undang-Undang TNI.
Sehingga memang ini menjadi harapan banyak pihak agar TNI kembali ya concern pada tugas pokok dan fungsinya.
Dan bukan berarti TNI kemudian tidak bisa dilibatkan dalam hal-hal yang di luar tugas pokok dan fungsinya.
Tapi tentu saja itu nanti perlu diatur melalui mekanisme peraturan perundang undangan.
Ya terkait dengan relevansinya.
Kemudian juga harus dijaga.
Apa namanya, keterlibatan TNI itu adalah terutama dalam konteks kedaruratan.
Termasuk misalnya dalam penanganan pandemi ini.
Bukan juga semua hal harus melibatkan TNI ya dalam penanganan pandemi.
Tapi tetap dalam konteks kedaruratan itu.
Sehingga pelibatan TNI itu kemudian tidak sampai kemudian justru menjadi kontraproduktif.
Bahkan menggerus kepercayaan publik terhadap kemampuan aparatur-aparatur kementerian maupun lembaga-lembaga lain.
Yang sebenarnya memiliki tugas pokok.
Oke, baik. Masih banyak catatan yang akan kita bahas nanti masih terkait fit and proper test Jenderal Andika Perkasa.
Yang hari ini berlangsung di Komisi 1.
Kami jeda dulu, CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita lanjutkan diskusi malam hari ini.
Masih bersama anggota Komisi 1 DPR RI dari fraksi PDIP, Pak TB Hasanuddin, dan juga pengamat militer dari Institute for Security and Strategic Studies, Khairul Fahmi.
Saya ke Pak TB lagi.
Kita tahu nanti setelah dilantik Jenderal Andika hanya akan memiliki masa.
Tugas sekitar 1 tahun begitu ya Pak TB.
Mengingat durasi yang relatif cukup singkat ini.
Menurut Anda kira-kira sektor apa yang kemudian harus diutamakan?
Ya, saya kira tadi banyak hal yang ditanyakan.
Tetapi Jenderal Andika juga mengakui bahwa dalam waktu singkat itu tidak mungkin semua bisa selesai.
Tetapi beliau siap bekerja dengan sungguh-sungguh dan bekerja keras menyelesaikan beberapa masalah. Ya.
Saya yang saya anggap justru paling keren menurut hemat saya.
Karena saya mantan prajurit.
Beliau mengatakan begini.
Bahwa menyelesaikan masalah pengamanan di Papua ya itu tidak bisa lagi dengan cara kekerasan penggunaan senjata.
Itu poin yang menurut hemat saya keren.
Karena apa? Militer, terutama TNI Angkatan Darat.
Itu memiliki doktrin operasi teritorial.
Dalam operasi teritorial itu adalah yang digalang itu adalah hati rakyat, hati masyarakat.
Dan kemudian meningkatkan kesejahteraan melalui pembangunan di daerah.
Jadi itulah yang barangkali approach yang akan dipakai dalam mengatasi masalah-masalah keamanan di Papua.
Saya mencatatnya bahwa menyelesaikan masalah Papua.
Tidak harus dengan menggunakan kekerasan dan senjata.
Itu yang pertama.
Yang kedua, yang ini juga keren menurut hemat saya, ya.
Yang poin ke-8.
Reaktualisasi peran diplomasi pertahanan.
Dalam konteks politik luar negeri.
Jadi akan diadakan latihan-latihan dengan negara-negara besar ya.
Dalam tetap ajas bebas aktif.
Persahabatan melalui latihan militer.
Dan itu insya Allah mampu mengeliminasi hakikat ancaman yang akan dihadapi ke depan.
Itu sudah beliau praktekkan dalam Garuda Shield itu.
Dalam latihan dan mengerahkan tentara asing lebih dari 2.000 personil.
Dan diharapkan nanti akan kita awasi.
Hal-hal yang memang sesuai.
Dengan niat yang disampaikan oleh Jenderal Andika.
Dalam konteks Laut Cina Selatan.
Bagaimana Pak TB?
Dalam konteks Laut Cina Selatan.
Itu masuk dalam misi nomor 2.
Yaitu penguatan operasi pengamanan perbatasan.
Terutama dalam konsep quick response.
Kalau terjadi sesuatu, seluruh prajurit TNI.
Dari ketiga matra itu.
Harus siap untuk melaksanakan tugas dalam memberikan perlindungan.
Pada setiap jengkal tanah.
Sampai titik darah penghabisan.
Untuk menjaga wilayah teritori NKRI.
Dan ini ada hubungannya dengan misi yang keenam.
Pemantapan sinergi interoperabilitas.
Trimatra terpadu yang akan diusahakan oleh Panglima TNI.
Itu tadi menurut Pak TB Hasanuddin cukup keren.
Begitu ya pernyataan visi dan misi dari Pak Andika.
Hari ini saya ke Pak Fahmi.
Apakah cukup sepakat, cukup keren?
Mengingat masa jabatan hanya sekitar setahun.
Banyak kemudian yang ingin dibenahi.
Tadi termasuk tadi catatan Pak TB.
Tidak harus menggunakan kekerasan dan senjata.
Untuk menyelesaikan kasus-kasus di Papua.
Dan juga sejumlah latihan militer yang akan diintensifkan.
Apakah dengan waktu setahun
Ini semua bisa dilakukan, Pak Fahmi?
Ya, saya kira kalau kita lihat ya.
Dari 8 misi yang disampaikan oleh Pak Andika.
Ini kan dimulai dari poin pertama.
Sampai poin ke-8 itu kan ada.
Ada bahasa penguatan.
Pemantapan dan reaktualisasi.
Jadi saya kira ini kan Pak Andika juga.
Dia tidak mulai dari nol.
Ini bukan sesuatu yang apa.
Baru akan dikerjakan.
Tapi ini beliau akan melakukan penguatan.
Melakukan hal hal yang perlu dilakukan.
Sudah sebelumnya juga sudah dilakukan.
Oleh panglima panglima sebelumnya.
Dan kemudian ya memperkuat.
Bisa dicapai dalam waktu satu tahun. Gitu.
Kalau kita lihat poin pertama tadi.
Terkait peningkatan kesadaran hukum.
Terutama kemudian ada pemutakhiran peraturan.
Dan petunjuk ini.
Ini kan juga.
Ini saya kira cukup populis ya.
Beberapa waktu yang lalu.
Mengeluarkan kebijakan menghapus.
Melalui pemutakhiran peraturan dan petunjuk.
Itu bisa dilakukan.
Untuk ditularkan ke matra-matra yang lain.
Artinya akan berlaku.
Di lingkungan TNI.
Pemeriksaan kesehatan standarnya sama.
Yang sebelumnya sudah dilakukan di
Dibawa ke lingkungan TNI.
Tidak ada yang.
Hanya berlaku di TNI AD.
Tidak ada yang hanya berlaku di TNI AL.
Maupun TNI AU.
Saya kira akan.
Sangat penting ya.
Kita sudah punya bangunan.
Ya sekian tahun.
Ini kesempatan yang baik.
Untuk melakukan optimalisasi.
Di lingkungan strategis kita.
Tidak ada ya.
Ancaman di Natuna.
Ditugaskan pada TNI AL.
Di masa depan.
Dari ketiga matra ini.
Di masa mendatang.
Kita akan segera memasuki tahun politik 2024.
Saya ke Pak TB.
Kemudian ada komitmen.
Mengenai hal ini.
Jelang tahun politik.
Level akar rumput.
Kemudian menjaga ini? Saya kira.
Harus mengikuti aturan perundang-undangan.
Di dalam salah satu pasal.
Akan dipegang teguh itu.
Apa pun yang terjadi.
Lagi tahun 2022, tahun depan itu.
Akan memegang teguh itu.
Dan kami akan awasi.
Dan kembali lagi.
Seperti disampaikan oleh
Semua rakyat Indonesia.
Dan pengawasan itu juga ada di
Komisi 1 begitu ya Pak TB?
Berbicara mengenai tahun politik juga.
Tanya ke Pak Fahmi.
Pertanyaan yang sama.
Jelang tahun politik.
Begitu Pak Fahmi.
Dan tidak terlibat dalam.
Kalau ada yang.
Ini juga di poin pertama tadi.
Kesadaran hukum.
Kalau yang main-main.
Ditindak tegas.
Dalam hal ini.
Tahun depan ini.
Kita tidak melihat TNI.
Tahun politik ini.
Kan TNI juga.
TNI adalah kita.
Sudah punya tanggung jawab juga.
Masyarakat juga punya tanggung jawab kan gitu.
Terakhir sebagai penutup.
Saya ke Pak TB.
Latar belakangnya prajurit.
Setelah nama Pak Andika.
Yang dipertanyakan adalah
Siapa yang kemudian
Kepala Staf Angkatan Darat.
Gitu ya Pak TB ya.
Gambarannya Pak TB.
Dan juga Legend TNI.
Ada komentar mengenai ini, Pak TB? Saya kira begini ya, aturan yang baku di TNI untuk menjadi kepala staf itu, kepala staf ya.
Khususnya Kepala Staf Angkatan Darat atau Kepala Staf Angkatan yang lain, itu diajukan oleh Panglima TNI.
Artinya Kasad harus diajukan oleh Panglima TNI yang baru.
Dan kemudian disetujui atau dipilih oleh Bapak Presiden.
Nah, kemudian baru dilantik dan dengan Kepres.
Nah, di TNI Angkatan Darat sekarang ini ada 7 atau 8 letnan jenderal.
Jadi tidak bisa dari mayor jenderal langsung ke jenderal penuh.
Harus melalui Letjen dulu.
Ya, semua memenuhi persyaratan ya, tetapi ada beberapa tradisi.
Nah, tradisinya itu yang pertama senioritas, tetapi juga di samping senioritas angkatan, ya.
Jadi umurnya tidak terlalu mepet.
Dan yang penting juga.
Ya, nanti kembali lagi keputusan itu ada di Bapak Presiden sebagai pemegang hak prerogatif.
Baik, Pak Fahmi ingin komentar mengenai ini?
Siapa nama yang kemudian dijagokan?
Udah itu udah.
Artinya memang ada belasan bintang 3, tapi sebagian besar memang sudah mendekati masa pensiun.
Sehingga ya saya kira makin sedikit lah.
Kalau tadi sudah disebutkan ada nama Pak Herindra, ada nama Pak Dudung Abdurrahman,
Ada Pak Bakti Habib Fajari gitu kan.
Saya kira masih ada satu nama lagi, Kasum TNI Pak Eko Margiono juga perlu disebut.
Karena kalau dari segi usia beliau bintang 3 dan masa aktifnya masih cukup panjang sampai 2000.
Mereka punya kapabilitas jelas gitu ya, bintang 3.
Kemudian mereka juga punya kekayaan pengalaman jabatan, pernah di satuan tempur, pernah di satuan teritorial.
Di lingkungan lembaga pendidikan.
Bahkan di lingkungan intelijen, maka saya kira apa namanya nggak akan sulit ya memilih siapa kepala staf Angkatan Darat berikutnya.
Cuman apa namanya, kita berharap pemilihan penunjukan atau pengisian jabatan kepala staf Angkatan Darat ini nanti ya tidak segaduh atau tidak seberisik.
Pada saat proses penunjukan Panglima TNI ya.
Nanti akan dilantik juga oleh Presiden Joko Widodo.
Terima kasih Bapak-bapak diskusi malam hari ini.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Selamat malam. Salam hormat untuk Pak Fahmi.
Siap, Pak TV. Sampai ketemu lagi.
Densus 88 kembali menangkap 4 orang yang diduga terlibat terorisme.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.